Tim penindakan Komisi Pemberantasan Korupsi kembali melakukan operasi tangkap tangan terhadap kepala daerah pada Rabu malam.
Kali ini tim Lembaga Anti Rasuah menangkap Bupati Cirebon Sunjaya Purwadi Sastra.
Penangkapan Bupati Cirebon ini dibenarkan Komisioner KPK Agus Rahardjo dan Basaria Panjaitan saat dikonfirmasi cnnindonesia.com.
Menurutnya Bupati Sanjaya Purwadi Sastra ditangkap bersama 6 orang lainnya.
Operasi senyap ini terkait dugaan suap jual beli jabatan di Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Tim penindakan KPK juga mengamankan barang bukti berupa bukti transfer dan uang.
Namun KPK belum mengungkap nominal transfer dan uang yang diamankan dari OTT ini.
Lembaga anti rasuah memiliki waktu 1 kali 24 jam untuk menuntaskan status dari pihak-pihak yang diamankan tersebut.
Kabar penangkapan Bupati Cirebon oleh KPK Rabu malam cepat menyebar luas di masyarakat.
Sejumlah warga melakukan sujud syukur di depan rumah dinas Bupati Cirebon setelah mendengar adanya kabar penangkapan tersebut.
Mereka menganggap bupati tidak menjalankan roda pemerintahan dengan baik.
Untuk menjalankan roda birokrasi sebagaimana mestinya, tetapi ternyata apa yang selama ini kami sampaikan.
Apa yang selama ini kami memberikan masukan ternyata tidak didengar.
Akhirnya semakin menggila, semakin menggila.
Mungkin akhirnya inilah buah daripada doa-doa kami yang menginginkan tanah kami untuk menjalankan roda pemerintahan itu.
Dengan sebagaimana mestinya sesuai dengan janji pada saat mereka dilantik. Mungkin itu.
Sementara itu, suasana rumah dinas Bupati Cirebon Rabu malam masih tertutup.
Dan sejumlah awak media belum bisa memintai keterangan terkait kabar penangkapan.
Bupati yang berasal dari Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan ini.